Bukan situ. Di depan rumah tain. Kemari ko. Ada kita tahu dia. Iya, timnya kan itu kan timnya.
Inilah suasana setelah duel antara dua orang warga usai pemilihan kepala desa di Desa Tandung, Malangke, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan, yang terjadi pada Rabu siang.
Aksi duel dipicu adanya provokasi hingga salah satu warga merasa tersinggung.
Dengan menggunakan senjata tajam, kedua warga berinisial KY dan JD terlibat aksi satu lawan satu.
JD tewas di tempat akibat ditusuk di bagian dada, sementara KY yang juga mengalami luka di lengan kiri langsung melarikan diri.
Pelaku berhasil ditangkap oleh unit Resmob Satreskrim Polres Luwu Utara di Baebunta pada hari Kamis.
Untuk menjaga situasi tetap kondusif, Kapolres Luwu Utara telah menemui tokoh adat, tokoh masyarakat, dan keluarga kedua belah pihak.
Kemarin kami sudah mendatangi atau sudah ketemu.
Toko yang ada di Desa Tanggung, kemudian di rumah duka juga di Giri Kusuma.
Sudah kami temuin untuk semuanya masing-masing menahan diri.